Apakah akan dibawa kembali ke Indonesia atau seperti apa?
Gue sangat percaya kalau 3x3 itu dengan size yang rata, dengan size yang sama, dengan skill yang tidak jauh berbeda.
Debus berasal dari kata dari bahasa Arab, dari bahasa Sunda juga.
Tidak ada kerumunan kerumunan sehingga kemudian bisa dipastikan aman.